Dan saudara, pada hari kedua libur Lebaran, Bandara Sultan Hasanuddin di Makassar, Sulawesi Selatan masih ramai oleh pemudik.
Sejak 3 April hingga Kamis 11 April siang, para pemudik mencapai hampir 240 ribu penumpang.
Warga juga masih ramai untuk mudik dan mulai kembali ke daerah asal.
Dan ada rekan kami, Linda Wirawan yang melaporkan dari Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Linda, selamat siang. Gambarkan kepada kami seramai apa bandara saat ini dan kapan arus balik ini akan mulai terjadi, Linda?
Untuk arus balik ini akan mulai terjadi besok dan diprediksi oleh pihak bandara akan menjadi puncak nanti.
Artinya tanggal 13 April 2000.
Sedangkan saudara, untuk dari pantauan kami masalah keramaian, kami memantau sejak pagi tadi memang sempat bandara ini sepi.
Namun sejak pukul 9 pagi waktu Indonesia Tengah, ini kemudian para calon penumpang sudah mulai berdatangan.
Ini memadati Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, walau memang tidak seramai beberapa hari jelang Lebaran kemarin.
Namun untuk hari ini jumlah.
Penumpang ini diperkirakan akan meningkat dibandingkan hari kemarin.
Di hari pertama Idul Fitri 1445 Hijriah, di mana kemarin ada sebanyak 14.600 penumpang.
Sedangkan untuk hari ini rencana operasional jumlah penumpang yakni sebanyak 15.858 penumpang.
Yang dibagi menjadi penumpang kedatangan ada sebanyak 8.000, penumpang keberangkatan sebanyak 5.200 dan penumpang transit sebanyak
Ini baru rencana operasional jumlah penumpang, saudara.
Namun dari pihak bandara memprediksi bahwa total jumlah penumpang nantinya akan mencapai 17.000 hingga 18.000 penumpang pada hari ini.
Tadi kami juga sempat bertanya alasan kenapa memilih melakukan perjalanan di hari kedua Lebaran Idul Fitri.
Seperti itu. Ada yang menjawab karena harga tiket yang lebih murah ini menjadi salah satu alasan.
Alasan lainnya juga karena mungkin mereka sempat bekerja seperti itu pada hari Idul Fitri kemarin.
Sehingga baru sempat pulang ke kampung halamannya pada hari ini.
Untuk trafik akumulasi penumpang, saudara, sejak tanggal 3 April sampai tanggal 10 April kemarin, ini sudah mencapai 244 ribu penumpang.
Namun jumlah ini menurun dibandingkan tahun sebelumnya, yaitu di tahun 2023 ada sebanyak 251.700 penumpang di waktu yang sama.
Ini berarti bahwa pergerakan pesawat juga berkurang, di mana di tahun sebelumnya ada sebanyak 1.966 pergerakan pesawat.
Namun di tahun ini hanya ada 1.873 pergerakan pesawat.
Untuk memastikan kenyamanan dan juga keamanan dari para calon penumpang yang ingin melakukan perjalanan di Bandara Sultan Hasanuddin,
Dari pihak bandara juga membangun posko terpadu angkutan udara Lebaran.
Ini akan terus ada sampai pada tanggal 18 April 2024 nanti.
Dihimbau juga kepada para calon penumpang untuk bisa hadir lebih awal, datang lebih awal di bandara.
Bisa melakukan perjalanan secara aman dan juga nyaman.
Baik, di hari kedua Lebaran ini terpantau mulai semakin padat.
Itu terprediksi 17.000 akan melakukan perjalanan karena harga tiketnya jauh lebih murah.
Terima kasih Linda Triwirawan yang melaporkan langsung dari Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.